Tuan rumah Persija Jakarta harus puas berbagi poin dengan tamunya Persib Bandung usai ditahan imbang 1-1 pada laga lanjutan Liga 1.
Pada laga klasik yang berlangsung di Stadion Patriot Candrabhaga, Bekasi, Jawa Barat, Sabtu sore, kedua tim harus puas berbagi satu poin usai meraih hasil seri 1-1.
Marko Simic sempat membuka keunggulan untuk Persija sebelum disamakan oleh David da Silva di akhir babak kedua.
Pelatih tim Macan Kemayoran Thomas Doll merasa timnya seharusnya mampu menang pada duel sarat gengsi ini.
Ia menuding kartu merah yang diterima gelandang Persija Hanif Sjahbandi mengubah jalannya pertandingan.
Padahal menurutnya timnya mendominasi pertandingan dan tidak membiarkan Persib memiliki banyak peluang. Disappointed because I think from the tactical side.
And also from the The problem is when you play 20 minutes with 10, it's of course you run from one side to the other side, it's 38 degrees, and that's why we are disappointed because.
When we play with 11, nothing happened. In the right moment, maybe you score the second goal and you finish the game.
Sementara itu, striker Maung Bandung asal Brazil David da Silva mengaku luapan emosional yang ia tunjukkan adalah ungkapan kegembiraan mencetak gol di laga derby yang sarat emosi.
So the emotional is because end of the game we know the everybody watching.
yang menonton pertandingan ini dan menariknya
Happy as I think I celebrate as every Bobotoh celebrate in this moment. So this is for.
Dentu.